Belakangan sejak imbauan di rumah aja diberlakukan.
Nah, berkomunikasi secara digital jadi cara yang ampuh ya untuk berinteraksi dengan banyak orang.
Salah satunya menggunakan fitur live di Instagram.
Bahkan saking hitsnya nih, mulai dari masyarakat biasa hingga deretan artis ternama.
Gak mau ketinggalan menjajal fitur siaran secara langsung dari rumah mereka.
Imbauan menjaga jarak tentu tidak jadi halangan ya untuk tetap berinteraksi secara digital.
Salah satunya dengan menggunakan fitur siaran langsung yang ada di media sosial seperti Instagram. Banyak yang bisa lihatnya hanya di
Media sosial, mohon maaf agak mengkilat. Instagram Live memungkinkan pengguna untuk melakukan siaran video secara langsung.
Pengguna Instagram lainnya pun dapat menonton serta berinteraksi dalam siaran tersebut.
Sejumlah pengguna Instagram, mulai dari masyarakat biasa hingga figur publik,
Memanfaatkan fitur live tidak hanya untuk memberikan hiburan.
Tapi juga membagikan tips dan aktivitas sehari-hari.
Seperti aktris cantik Sofia Latjuba,
Komika Pandji Pragiwaksono yang menantang pengikutnya untuk adu lucu.
Dan Asmara Abigail yang latihan menari.
Aktor Reza Rahadian pun gak mau ketinggalan.
Lewat fitur live, Reza bahkan aktif ngobrol setiap malam dengan sejumlah tokoh penting di Indonesia. Kemudian apa itu?
Salah satunya dengan juru bicara Presiden Republik Indonesia, Fadjroel Rachman.
Keduanya serius membahas mengenai kartu prakerja di tengah pandemi corona.
Tak hanya artis dalam negeri loh.
Penyanyi Justin Bieber yang tengah terjebak di rumah karena imbauan untuk melakukan physical distancing.
Juga siaran langsung lewat Instagramnya.
Pelantun Never Say Never ini bahkan mengajak ikut serta dalam live Instagramnya.
Dengan para penggemar dari berbagai negara secara acak.
Di Amerika Serikat sendiri, menurut Business Insider,
Yang terbaru, Instagram memungkinkan penggunanya untuk menonton live dari website.
Supaya lebih nyaman menikmatinya di layar yang lebih besar.
Jadi, Anda sudah mencoba secara langsung dari rumah belum?
prasidia puspa cnn indonesia

nah ini kenapa sih ya banyak banget artis yang live di instagram

Coba deh langsung aja kita tanya sama salah satu aktor sekaligus komika Indonesia.
Ada Pandji Pragiwaksono lewat sambungan Skype. Kita sapa.
Halo Panji, selamat sore, apa kabar?
Kabar?
Kabar baik, namaste.
Panji, kalau ngelihat Instagram Live nih sekarang tiap malam kayaknya ngajakin apa ya?
Aku mungkin nyebutnya adu jokes gitu sama netizennya, sama followersnya Panji.
Sejak kapan punya agenda itu?
Di Instagram.
Udah, ini kayaknya mungkin masuk minggu ketiga mungkin, atau mungkin masuk minggu kedua.
Nggak gitu yakin, tapi yang pasti sejak pertama kali nggak bisa atau dia sarankan untuk nggak keluar rumah.
Ya jadinya kepikiran untuk nyari hiburan aja.
Sebenarnya Lila Show itu tujuannya nyari hiburan, bukan pengen menghibur orang.
Pengen nyari orang yang bisa bikin saya ketawa. Jadi ya itulah yang terjadi.
Oke, tapi apa sih yang kemudian jadi ide akhirnya secara acak gitu?
Ngajakin teman-teman pengguna Instagram lain buat kolaborasi bareng.
Terus nyuruh mereka untuk mengeluarkan jokes yang paling lucu yang mereka bisa.
Ya kan sebagai stand up comedian orang kan suka bilang stand up tuh gampang.
Gue juga bisa, gue bisa juga lah ngelawak gitu.
Terus ya udah kita coba cek aja kalau emang bisa ngelawak silakan dicoba gitu.
Kebetulan kan saya sebenarnya orangnya gampang ketawa sebenarnya secara umum.
Cuman ternyata ketika orang datang dengan joke masing-masing, ternyata nggak gampang-gampang amat.
Makanya di Lila Show saya ngasih hadiah untuk yang bisa bikin saya ketawa.
Tiket nonton stand up untuk tour saya yang tahun ini nanti atau pertunjukan stand up saya dalam bentuk digital.
Tapi ya gitu aja, karena semua orang pasti punya joke, semua orang pasti ngerasa lucu.
Ya udah lempar aja. Kalau misalkan lucu ya dapat hadiah, kalau enggak ya saya hina-hina.
Tapi setiap harinya, setiap malam ketika
Panji live di Instagram, biasanya hits berapa banyak engagement sih di sana?
Kalau awalnya seminggu pertama mungkin karena baru ya, nyampe ke 8.
Kalau sekarang konsistennya di 5 ribuan, tapi ya stabil gitu.
Terus tadinya ngerasa angkanya biasa-biasa aja, kayak cuma 5.000.
Tapi pas diperhatiin yang pengguna Instagram yang lain kayak yang 1 juta, 2 juta.
Pas mereka live kok cuma 200. Ternyata mungkin 5.000 banyak juga itu.
Setelah dipikir-pikir gitu.
Karena mungkin orang berharap dipanggil untuk bisa interaksi langsung sama saya kali.
Bisa ngelempar joke gitu, itu mungkin yang membuat mereka nunggu gitu, makanya bisa banyak kayak gitu.
Jadi nggak satu arah Panji sendiri gitu ya yang ada di Instagram Live-nya Panji.
Tapi kalau ngelihat antusiasme dari teman-teman followers Panji nih.
Mereka gimana, apa sih yang mereka ungkapkan? Kadang ada cerita-cerita kerjaan apa aja sih di rumah?
Ada cerita-cerita menarik seperti itu nggak sih?
Ya banyak, ada yang kalau joke-nya orisinil biasanya datang dari pengalaman dia pribadi.
Yang dia pikir lucu, ternyata pas diceritain tidak terlalu.
Tapi rata-rata tuh joke-joke tongkrongannya mereka aja.
Dan yang paling menarik adalah kadang-kadang mereka satu kosan atau satu kontrakan atau satu rumah tuh berlima nontonin Lila Show.
Terus mereka berharap salah satu di antara mereka bisa muncul kepilih gitu.
Abis itu udah nanti kayak jadi kayak satu orang yang lempar lawakan, teman-temannya ketawa-ketawa untuk membantu seakan-akan itu lucu.
Jadi ya gitu, aneh-aneh lah pokoknya tebak-tebakannya.
Eh, tapi di tengah-tengah Panji Instagram Live juga saya sempat nonton nih.
Sempat promosiin beberapa produk lokal lah.
Apa memang itu sengaja Panji taruh sebagai konten untuk support produk lokal?
Atau mungkin itu berbayar. Gimana Panji menanggapinya?
Enggak, kayaknya karena yang nonton itu banyak pemilik cemilan atau pemilik minuman.
Terus mereka tahu kalau saya lagi Lila Show suka minum kopi atau suka ngemil, jadi mereka ngirim.
Karena saya tahu dalam masa-masa seperti ini pasti mereka juga butuh untuk dibantu, disosialisasikan.
Ya udah, akhirnya setiap kali mereka minum kopi, saya tunjukin saya minum kopinya apa.
Terus kasih tahu akun Instagramnya, konon berdampak terhadap penjualan nih.
Kalau benar ya alhamdulillah. Saya juga senang dikasih kopi karena ya jadi membantu saya bisa menikmati minuman.
hei tetep ngopi ya

Oke, terakhir Panji, kan tadi katanya aimnya atau tujuannya adalah untuk menghibur juga teman-teman yang lagi di rumah aja.
Yang aktivitasnya nggak tahu ngapain gitu ya.
Tapi sebetulnya ada pesan yang selalu sama yang Panji berikan nggak sih?
Yang Panji informasikan untuk teman-teman kayak di rumah aja harus gimana atau gimana menghadapi corona ini?
Ya, saya selalu bilang bahwa yang paling penting adalah kesehatan.
Baik itu kesehatan fisik maupun kesehatan mental.
Nah, kadang-kadang kita suka lupa bahwa.
Kesehatan mental itu penting.
Atau moodnya udah menyenangkan karena saya.
Permintaan saya adalah coba untuk bikin orang sekitar kamu senyum, syukur-syukur ketawa juga.
Karena semua orang pasti bisa bikin orang ketawa dan Lila Show adalah buktinya.
Nah, dan kalau kita mau ngebantu bikin orang sekitar kita senyum dan ketawa,
Mungkin kondisi hati mereka, kondisi mental mereka lebih baik.
Mereka lebih siap menghadapi pandemi corona yang masih tanda tanya selesainya.
Oke, nanti malam live lagi di Instagram?
Seperti biasa jam 8 malam di akun saya panji.pragiwaksono.
Oke, ditunggu live-nya nanti malam.
Apa ini? Saya nggak punya. Coba Panji kasih tebak-tebakan, kasih jokes ke saya.
Oke, Batman kan markasnya Batcave, mobilnya Batmobile, senjatanya Batarang.
Batman kalau kekawinan pakai apa?
Batman kalau kekawinan pakai apa?
Oh, sangat Indonesia, local proud ya, pakai batik.
Terima kasih banyak Pandji Pragiwaksono.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Live.